Kuasa hukum keluarga Yosua Kamarudin Simanjuntak menyatakan pihaknya bisa menerima putusan hakim.
Menurutnya, apa yang dilakukan Eliezer semata-mata karena menuruti perintah atasan.
Ia juga menyatakan tujuan mengusut tuntas kasus pembunuhan Brigadir Yosua telah tercapai.
Dia. Satu lagi kan yang melaporkan ini kan kita ya, pasal.
Betapa berbahayanya saya melaporkan jika tidak terbukti.
Karena yang kita lapor ini orang-orang hebat.
Biar mereka tenang.
Pesan kita kepada para pendukung Bharada Eliezer.
Apa yang kalian inginkan telah tercapai.
Apa yang kita inginkan telah tercapai.
Jadi kita harap tenang.